Perjalanan timnas sepak bola U23 dari Piala Asia U23 hingga menjalani playoff Olimpiade Paris.
Telah membuka mata bahwa sepak bola tanah air mampu bersaing di level Asia.
Skuad Garuda Muda berhasil menggagalkan ambisi Australia dan Korea Selatan menjadi wakil Asia di Olimpiade.
Sekali lagi selamat untuk tim Garuda Muda. Karenanya saya bersama Ketua Umum PSSI, Bapak Erick Thohir.
Selamat datang kembali ke tanah air, Pak Erick.
Selamat juga untuk pencapaian timnas Garuda.
Semuanya menyambut dengan gembira karena ini rasanya pelepas dahaga sekian puluh tahun.
Pak Erick, sewaktu di acara Kadin itu, Bapak waktu itu mau tanding melawan Uzbekistan.
Semua orang mengatakan, selamat Pak Erick, proficiat.
Buat Pak Erick, apakah harapan ini is it too much?
Apakah sesuatu yang sebenarnya agak melampaui apa yang kita punya?
Sejak awal saya tahu bahwa kalau kita bisa bekerja keras mempersiapkan semua dengan baik.
Dan kebetulan talentanya ada, semua bukan sesuatu yang tidak mungkin.
Tapi memang ekspektasinya tidak setinggi sekarang.
Terus terang, waktu kita lolos U23 kualifikasi Piala Asia, setelah kita menang dua kali waktu itu.
Sama Taiwan sama Kyrgyzstan itu kan kita pertama kali lolos.
Nah, optimisme mulai terbentuk.
Lalu ketika pembagian pool agak lemes.
Karena ada Qatar, Australia, ada juga waktu itu satu lagi kok lupa ya.
Jordan yang dua-duanya tim senior waktu itu kejuaraan Piala Asia Senior dua-duanya di final.
Nah, tetapi ya kembali kan kita tidak boleh selalu apa ya sebagai bangsa.
Kalau melihat tembok tuh, wah udah tembok.
Kita harus biasakan apa sih di balik tembok, siapa tahu ada sebuah kegembiraan.
Karena waktu itu Australia lawan dengan Jordan juga luar biasa.
Ya, kita coba ya, terima kasih kepada pemain, kepada coach yang mempersiapkan semua dengan baik.
Supporter luar biasa, dukungan presiden, pemerintah luar biasa.
Ya itu juga membawa sebuah apa ya, semangat baru gitu.
Kalau misalnya dengan seluruh apresiasi yang ada dan pasti Pak Erick saya lihat membukukan badan kepada pemain untuk mengucapkan terima kasih.
Tapi kalau ada catatan, adakah ganjelan sesungguhnya dari seluruh pertandingan?
Ya, selalu gini, kita tidak boleh menyesali apa yang sudah terjadi.
Karena perjalanannya luar biasa gitu.
Tapi kan kembali, sebagai manusia atau sebagai bangsa kan kita harus punya mimpi lebih besar.
Ya, tinggal selangkah lagi kita gagal.
Nah, tentu apa introspeksi yang selalu saya bilang ke pemain pelatih ya memang akhirnya kita perlu tiga hal.
Satu, memang kalau kita lihat setelah kemarin lawan Korea, itu secara fisik dan mental kita udah habis.
Karena udah kasih semua.
Ya, recovery-nya memang ya kembali fisik, mental.
Ya, dan kesuksesan kita kemarin juga kita ada waktu untuk tim ini konsolidasi.
Karena kan kalau kita lihat banyak pemain muda kita, baik yang ada di Eropa ataupun yang ada di Indonesia.
Hanya beberapa pemain yang pemain inti di klub.
Ya, Ridho pemain inti di klub.
Ya, kalau kita lihat Marselino di Liga 2 Belgia kan dia bukan pemain inti.
Lalu Witan pemain inti sekarang kemarin di Bhayangkara.
Tapi kan dinamika ini nggak boleh menjadi sebuah langkah setback bahwa tim kita tidak bisa berkompetisi.
Nah, itulah kenapa sejak awal kita perlu istilahnya training center 5 hari sebelumnya.
Itu karena untuk chemistry-nya dulu dibangun.
Dan itu terbukti salah satu selain persiapan fisik, mental ya ada jeda untuk training camp ini.
Mempersiapkan tim itu menjadi salah satu kunci kan.
Dan sebelum kemarin kita bertanding kan kita lawan Saudi dan lawan UAE.
Di mana lawan UAE kita seri 1-1, tidak disiarkan.
Lawan Saudi kita half time 1-1, terus full time kita kalah 3-1.
Kalau tadi Pak Erick mengatakan bahwa ya waktu lawan Korsel itu memang sudah total.
Tapi saya ingin bertanya pada Pak Erick.
Pemain kalau saya boleh apresiasi ya.
Mereka itu memang benar dalam kondisi yang habis-habisan.
Saya lihat video yang Pak Erick post di ruang ganti.
Itu kelihatan sekali mereka tidak cukup bersemangat untuk merespon.
Jadi saya ikut bisa merasakan down.
Ya, saya sebagai pembina ya.
Mesti juga punya empati.
Tetapi juga harus bisa merasakan apa yang mereka rasakan.
Kita nggak bisa sebagai pembina nyuruh-nyuruh.
Ya, tentu peran saya di situ selain memastikan organisasi ini berjalan baik ya.
Saya kasih lihat dengan leadership bahwa saya bersama mereka gitu.
Pak Erick, pada waktu mau melawan playoff yang terakhir itu.
Ya, dia memang sedang ada prioritas dengan klubnya.
Tetapi juga ada Elkan Baggott gitu.
Dan kemudian kenapa dia tidak bisa hadir?
Pak Erick sudah ikut turun tangan untuk memintanya.
Shin Tae-yong juga sampai mengatakan
Ya, kalian wartawan cari sendiri saja jadwalnya. Ya, Gini.
Itu membuat supporter bola melihat bahwa Elkan tidak nasionalis.
Tidak mementingkan timnas Indonesia.
Saya kenapa selalu bilang kalender, kalender, kalender itu penting.
Kalau kita lihat persiapan U23 dan kondisi U23 pada pertandingan Piala Asia ini kan.
Memang tidak masuk kalender FIFA.
Dan saya di 3 bulan sebelum kita berkumpul.
Dan sampai waktu itu kan akhirnya liga merubah sebuah regulasi.
Kalau klub tidak menurunkan pemain 23.
Ternyata 3 hari sebelum kita berkumpul.
Itu saya dapat laporan hanya 9 pemain yang berkumpul.
Makanya saya bukan otoritatif yang otoriter maksain.
Tapi kan sudah ada pembicaraan. Kan.
Kan kita sudah ada pembicaraan 3 bulan sebelumnya.
Baru saya pakai power saya.
Dan akhirnya terkumpul pemainnya.
Nah, pemain yang di luar negeri.
Memberhentikan liga mereka atau memaksa klub.
Klub-klub Indonesia juga melepas pemainnya.
Nah, Elkan memang tidak dilepas sama klubnya.
Tetapi apakah terakhir waktu kita playoff
Dia memutuskan untuk tentu melakukan kegiatan lain.
Nasionalisme di anak-anak ini ada kok. Ya.
Karena supporter bola melalui social media.
Dan merasa bahwa Elkan Baggott tidak cukup.
Memang supporter sepak bola Indonesia kan tadi.
Ini rindu yang puluhan tahun terpendam.
Akhirnya dinamika di sosial media pun sangat dinamis.
Saya berharap supporter kan sekarang sudah melihat.
Tim kita sudah mulai naik ke Asia.
Untuk U23 sudah 4 besar.
Saya berharap supporter juga harus mulai naik kelas.
Harus juga dalam posisi level seperti supporter-supporter negara lain.
Tapi yang juga terjadi pada saat melawan Guinea.
Kan juga Pak Erick saya lihat sampai memposting dua kali soal rasisme.
Itu sebuah message yang penting.
Karena Pak Erick takut kita malah jadi dipermalukan di dunia internasional.
Apa yang membuat Pak Erick gerak cepat untuk mengatakan stop rasisme?
Dan kita tidak mengenal segala bentuk penghinaan rasial.
Karena waktu saya jadi ketua PSSI.
Ya, memang kita dari timur, warna kulit berbeda.
Kita pun di Liga Indonesia ada isu rasisme.
Kalau kita ingin timnasnya naik kelas.
Supporternya juga harus naik kelas. Yes.
Jangan juga nanti pulang ya.
Karena ini benar-benar manusia ya.
Saya mau kembali misalnya ke pertandingan paling terakhir, Pak Erick.
Ada dua pemain naturalisasi yang tidak bisa hadir.
Ketidakhadiran mereka di timnas itu menjadi faktor.
Tim kita tidak tampil prima.
Saya rasa kalau kita selalu membentuk sebuah tim sepak bola.
Ya, pemain pengganti Dewangga.
Ya, kan Dewangga dipanggil akhirnya.
Ya kan, sangat baik gitu.
Ya, tim sepak bola ya harus memang punya kualitas 11.
Asia level 8 besar, 6 besar.
Tim cadangannya pun 11 yang sama.
Ada kumulatif kartu kuning.
Kan Ridho nggak main karena kartu merah.
Ya dijawabnya ya that's the regulations.
Jadi ya memang ya kita harus punya yang selalu saya bilang.
Kali 11 untuk tim inti.
Bahwa main bola itu bukan cuma satu dua orang.
Ketika timnas melawan Irak.
Dan kita bisa menempati peringkat ketiga waktu itu.
Dan memang banyak analisa pengamat bola mengatakan.
Pemain Marselino bermain cukup egois.
Nah, perkataan Pak Erick itu kemudian diasosiasikan.
Dan kemudian Marcelino mendapat hujatan netizen.
Pak Erick bisa juga memberikan klarifikasi soal
Tidak menembak figur satu dan lainnya.
Kata-kata bahwa kita bermain bukan dua pemain.
Sebelum pertandingan atau beberapa pertandingan selalu saya ingatkan.
Karena saya percaya ini permainan tim.
Dan tidak menunjuk pada Marcelino.
Dan gini, kita harus juga biasakan bahwa pemain sehebat apa pun.
Pasti di satu titik ada kondisi yang dia maksimal.
Kita juga jangan menghakimi.
Para pemain-pemain ini yang masih muda.
Yang ini generasi emas Indonesia.
Dan generasi ini belum tentu lahir lagi 10 tahun lagi.
Saya cukup ikut bisa merasakan apa yang dirasakan Marcelino.
Sosial media dibilang negeri yang lucu begitu.
Karena usia mereka juga mungkin belum.
Kita jangan jadi juga pihak-pihak yang gampang menghakimi.
Makan sama Coach Shin Tae-yong tuh makannya ya disiplin.
Jadi ya kita juga mesti empati dengan pemain-pemain ini.
Saya hadir sama mereka itu karena ya saya merasa saya sebagai bapak mereka.
Yang harus ada bersama mereka gitu loh.
Pak Erick, waktu melawan Guinea itu kan juga ada Gianni, Presiden FIFA.
Surprise, orang-orang FIFA nggak ada ngasih tahu, ya tiba-tiba dia datang, ya saya.
Terima kasih. Ini kan pertandingan yang maaf seharusnya.

Mungkin saya menebak-nebak dia ingin mengirim signal bagaimana dia percaya kalau sebuah negara serius membangun sepak bolanya.
Dan dia sampaikan itu kan kalau dilihat dari tiga kali dia ditaruh di sosial medianya, memang dia menceritakan transformasi sepak bola di Indonesia.
Karena buat Presiden Gianni saya rasa satu tahun yang dialami sepak bola Indonesia ini luar biasa.
Jadi itu bukan karena Pak Erick yang undang atau message bahwa ini sebuah contoh kalau sepak bola digarap dengan baik bisa jadi seperti ini.
Orang mengira begini, wah ini presiden FIFA, obrolan para pencinta bola.
Atau supaya wasitnya nggak main-main?
Saya juga kenapa ketika pemain menyampaikan saya ABC kan saya langsung.
Selama ini Indonesia dianggap AFC juga anak baik.
Ya, saya setiap pertandingan saya protes.
Ya, kan lucu kalau ketua PSSI kasih kartu kuning di lapangan, kayaknya belum ada gitu.
Jadi saya minta tertulis sesuai dengan prosedur.
Jawabannya tidak memuaskan ya paling tidak kita by the rule kita lakukan itu gitu.
Karena di pertandingan kemarin drama demi drama itu wasit dianggap tidak fair dan justru merugikan Indonesia.
Saya ingin tanya pada Pak Erick yang jauh lebih jauh lagi, PSSI bisa apa?